Pada 10 dan 11 Mei, sebanyak 1.062 anak buah kapal asal Indonesia di Jerman pulang ke tanah air.
Mereka pulang dengan menggunakan pesawat charter.
Para ABK sebelumnya bekerja untuk sejumlah kapal pesiar di Jerman.
Sejak pandemi melanda, bisnis kapal pesiar turut terdampak hingga berhenti beroperasi.
Di tengah ketidakpastian, perusahaan perjalanan wisata dengan kapal pesiar memutuskan untuk memulangkan stafnya.
Selama satu bulan terakhir, KBRI Berlin, KJRI Frankfurt, dan KJRI Hamburg telah memfasilitasi kepulangan hampir 1.500 ABK yang bekerja di Jerman.
Sejak ada COVID ini, pandemi COVID-19 ini, kita operasional.
Normal dengan tamu dihentikan pada tanggal.
Saya sangat bahagia sekali, saya akan sebentar lagi akan berjumpa dengan keluarga, sanak saudara, anak istri, orang tua.
Mudah-mudahan tidak ada kendala apa-apa lagi di perjalanan sampai rumah.
Dan saya juga akan melakukan isolasi diri nanti di rumah, isolasi mandiri.
Pasti saya harus itu saya lakukan.
Biarpun saya tahu saya negatif.
Kita melakukan juga SOP kesehatan di kapal Mercy 3, yaitu berupa tes swab sebanyak 2 kali.
Yang pertama hanya untuk memastikan bahwasanya kita negatif atau positif.
Dan yang kedua, sebelum kami pulang pun harus dites.
Karena itu perusahaan atau Mansif juga memberanikan untuk memulangkan kita ke Indonesia dan ke tanah air.
Jadi untuk keluarga semua di rumah nggak perlu khawatir lagi.
Jangan ada negative thinking tentang anak buah kapal.
Yang katanya membawa virus ataupun apa itu sama sekali bohong.